Masa lu gak kasian sih sama dia?
Aduh cuy, biasa keles kalau orang jual barang.
Siapa tahu laki gue mau beli barang yang lebih canggih lagi.
Ya kan biasa itu cuy.
Lu lucu sekali, aduh lawak lu ya.
Dengan caranya Adriana sendiri untuk mengambil harta gonogini yang seperti mama inginkan.
Main cantik, Mama.
Kan aku cantik, jadi harus main cantik.
Kalau mainnya gersak gerusuk gersak gerusuk.
Yang ada B-nya, ilfeel langsung pergi.
Ma, setengah Adriana pakai caranya Adriana, setengah dengan caranya Mama.
Contoh, Pak B. Iskandar tadi nelfon Adriana.
Pak B. Iskandar.
Galau banget dari suaranya sedih banget.
Tadi itu kayak nerima teleponnya.
Kayak tersiksa gitu kan jadinya.
Pak B percaya, Papi percaya, Mas B percaya.
Terus semua nama disebutkan.
Percaya dan dia terus-terusan, "Maaf Adriana, maafin Mas."
Dan dia menahan rasa sakit dan sedih.
Bahwa dia sebenarnya masih mencintai Adriana.
Iya, memang kalau udah bersangkutan dengan Adriana susah move on ya, Ma.
Kayak kamu ya, susah move on juga.
Ngapain dia nelfon mama?
Tahu banget.
Oma aku minta aku ajak ke rumah tante.
Soalnya pas tante lagi cerita di telepon kalau misalnya Adriana udah cerai dan minta support aku.
Ternyata Oma sempet nguping tante.
Kalau misalnya Adriana itu lagi sakit dan butuh support aku.
Terus akhirnya dia minta aku ajak nengokin ke Adriana.
Terus gimana? Kamu mau ke sini gitu?
Oh, jadi gak apa-apa nih, Tante?
Mau ngelarang kamu ke sini sama Oma. Justru kita seneng banget kalau Oma sama Alex mau ke sini.
Nanti tante yang yakinin Adriana bilang suruh pura pura sakit.
Jadi kamu gak bakalan dimarahin oma karena bohongin oma.
Pokoknya kamu tenang aja deh, nanti tante langsung bilang Adriana.
Tante tunggu ya di rumah.
Iya. Makasih. Assalamualaikum.
Mau ke rumah.
Ketemu mama? Ya enggak lah, ketemu kamu. Masa ketemu mama?
Udah deh, pokoknya kamu nurut aja. Nanti kamu pura-pura sakit pas Alex sama Oma datang.
Acting kamu tuh kan pinter.
Kenapa, kenapa kok tiba-tiba Oma datang ke sini tuh maksud tujuannya tuh apa?
Soalnya maksud dan tujuan Mama adalah.
Tadi tuh mama udah telepon teleponan sama Alex.
Kebetulan mama cuma cerita kalau kamu habis divorce, mama bilang kamu butuh support.
Ya kan, daripada kamu sedih terus, mama pengen kamu cheer up.
Siapa tahu Alex bisa cheer up kamu.
Nah, udah gitu Alex pas ngobrol sama mama, eh ada omanya.
Terus ditanya, emang Adriana kenapa?
Gak mungkin kan bilang Adriana udah divorce. Jadi Alex gagap, terus dia langsung refleks bilang kamu sakit.
Eh, pas bilang kamu sakit, omanya langsung bilang gini, "Ya udah, kita tengokin Adriana aja yuk sekarang."
Terus mau gimana?
Ya datang dong pasti omanya ke sini sama Alex.
Jadi kamu sekarang pura-pura sakit.
Ayo cus rebahan. Boboan.
Atau mau dikompres?
Mendingan sekarang mama bobo, mama yang pura-pura sakit karena Adriana harus pergi.
Lah, kok kamu pergi? Gak bisa, Adriana.
Karena Alex sama omanya mau ke sini.
Kok kamu yang pergi sih? Masa mama yang bobo? Gak mungkin kan?
Adriana udah cantik kayak begini.
No, Adriana, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Eh, ya.
Alhamdulillah ya Abah, kita bisa kembali lagi ke rumah ini.
Mohon, Neng, mudah-mudahan ini teh dia tidak ganggu lagi tuh si kartu perdana.
Udah tenang, Abah, Om Dana itu udah gak akan ganggu kita lagi.
Aku yakin banget sih Neng teh. Boga keyakinan dari mana itu teh?
Aduh, kenapa gue malah ngungkit-ngungkit lagi soal ini ya?
Kalau Abah sampai tahu yang sebenarnya, Abah bisa-bisa ngamuk nih ke papanya Mondi.
Eh, kalau kau diem atuh jawab atuh, Neng.
Oroknya tahu dari mana kalau si kartu perdana teh tidak bakalan berbuat apa-apa coba.
Enggak, Bah. Neng gak tau apa-apa kok.
Kan Neng tadi denger dari mama sendiri kan, mama bilang kalau Om Wardana itu udah baik ya kan?
Ini yakin ini tidak ada rahasia lagi di balik kita ini, soalnya aneh aja ya.
Si kartu perdana teh kadang begini kadang begitu orangnya teh.
Bentar baik, kasebeleun, bentar ngeselin.
Nah, coba gimana coba tidak masuk akal kita tidak? Coba.
Benar nih Neng Orok tidak ada yang disembunyiin dari Abah?
Yakin, lagian apa yang mau disembunyiin coba?
Ya udah kalau tidak ada apa-apa mah. Soalnya emang Abah yakin ini teh pasti ada apa-apa ini teh.
Bagaikan udang di balik batu, tapi ini lebih jadi udang di balik combro ini.
Abah udah dong, jangan suuzon terus pikirannya. Bolak-balik pikiran jelek ke orang.
Gak enak tau.
Ya punten ya mah ya, Neng Manis ya. Saya bukannya suuzon, tapi kan udah tahu sendiri ya mas sifatnya si kartu perdana teh.
Kadang pikasebeleun, kadang aduh, kadang ngeselin hayang neke.
Ya udah terserah Abah, kan Abah sendiri yang rugi kalau cemas-cemas terus. Nggak enak rasanya kan.
Iya, saya tahu, cuma kan saya takut aja gitu loh. Takut ada apa-apa, apa dia akan mengganggu kita lagi atau tidak.
Ya.
Pokoknya maaflah Abah tiba-tiba jadi curigation. Tapi memang ini kan ya sebagai kepala keluarga teh harusnya Abah bikin kalian tenang.
Setuju, Abah.
Udah jangan punya pikiran jelek lagi.
Gak tahu mah.
Ih, kok tumben Neng gak tahu Mondi pergi ke mana? Nggak bilang sama Neng.
Pohon itu.
Kayaknya ada apa-apa ini mah. Biasanya kan si Neng juga suka jalan bareng kan. Kok belakangan ini jadi jarang, Neng?
Ya enggak, Bah. Kita kan berdua lagi ngejalanin amanat Abah, jaga jarak aman gitu udah. Neng.
Eh, tapi Neng, jangan jaga jarak aman teuing atuh, nanti ketinggalan atuh.
Overlapping nanti, Neng.
Ah.
Itu namanya senjata makan tuan.
Eh, kok gitu? Neng Manis. Eh, Neng Manis mau ke mana ini? Kok nggak jauh kita?
Biar jarak aman.
Dijaga jaraknya biar aman. Wah.
Ini mah si Gana lagi ini lagi berhalangan sih Neng Manis.
Jauh-jauh teh berhalangan. Iya.
Makanya jangan aman-aman.
Gue mau iseng ah.
Kayaknya gue kirim ke cuy cuy oke nih. Bikin suasana hot semakin panas dan beringas.
Kejailan sang keket mulai lagi.
Ah, kirim ah.
Ngapain dia WA?
Ah, males banget kalau muncul namanya Keket.
Pasti dia kepo deh. Males.
Tapi dia kirim apaan ya?
Mau lihat ah.
Tunggu, tunggu, tunggu. Biar jelas, biar jelas.
Ini serius nih.
Kayak ngejualin barang.
Tunggu, tunggu, tunggu. Jualin barang apa nih?
Beneran gak sih ini papa?
Sekarang kita telepon.
Kita telepon sekarang.
Batuk-batuk iseng.
Aduh, kaget.
Ngapain sih pake nelfon segala?
Pasti dia mau kepoin macan.
Udah lihat foto-foto yang gua kirim belum?
Udah, gue udah lihat foto laki gue.
Terus gue harus bilang.
Ya enggak juga sih.
Lu gak lihat tuh.
Lagi ngapain coba di toko elektronik?
Gimana kalau lu yang ceritain ke gue?
Soalnya kan lu yang kepo.
Ah, bukannya gua kepo, cuy.
Tapi gue kan best friend lu.
Gua harus kasih tahu lu.
Apa yang lu gak tahu.
Begitu tuh kelakuan laki lu kalau di luar, cu.
Kasian banget ya cuy.
Gue gak ngerti deh.
Gue gak ngerti kenapa lu harus gituin dia.
Lu apain sih si Wawanski?
Dia kan ganteng.
Terus mantan gua lagi.
Masa lu gak kasian sih sama dia?
Biasa keles kalau orang jual barang.
Siapa tahu laki gue mau beli barang yang lebih canggih lagi.
Lu lucu sekali.
Aduh, lawak lu ya.
Di mana-mana kalau orang itu ke toko elektronik kayak begitu.
Dan jual-jualin barang.
Ngegade-gadein barang kayak begitu.
Berarti kan BU.
BU itu butuh uang.
Sama dengan
Terus lo ngapain ada di situ?
Gua di situ.
Gue lagi cari gadget yang lebih canggih gitu loh.
Secara gue sang primadona kan.
Gue mau yang selalu up to date gitu loh.
Eh, nggak taunya gue ketemu laki lu di sana.
Gue liat deh lu.
Kenapa sih pakai acara jual jual barang segala sih?
Pakai ketemu sama si Keket lagi.
Pasti deh si Keket nih.
Tapi gue gak boleh kalah nih.
Gak boleh diskakmat gitu aja.
Namanya juga laki gue tuh lagi cuci gudang.
Kan gak ada masalah dong.
Barang-barang yang tahun lalu dijual-jualin.
Karena laki gue pengen beli barang barang baru lagi.
Kayak TV aja yang touch screen.
Gak ada salahnya.
Buat uang jajan cuy.
Ya misalnya kalau cuma satu doang yang dijual.
Gue bisa ngerti.
Lu gak lihat tuh di fotonya tuh.
Masa sih macan butuh duit?